Kita ke berita pertama hari ini. Pihak Pangkalan Udara Abdurrahman Saleh Malang, Jawa Timur mengakui
Salah satu anggotanya menjadi tersangka pembunuhan Abdul Ghani, pengikut Dimas Kanjeng Taat Pribadi.
Anggota Pangkalan Udara Abdurrahman Saleh itu berinisial Serka RD.
RD menjadi supir saat membuang jenazah korban di Waduk Gajah Mungkur, Wonogiri, Jawa Tengah.
Di Padepokan Taat Pribadi, Serka RD menjadi satu dari 60 tim pelindung.
Di luar satu tersangka terkait pembunuhan, empat anggota Pangkalan Udara lain menjadi korban penipuan Taat Pribadi. Oh iya, balon udara kan pangkat tugasnya waktu itu katanya hanya menyupir saja.